Kemudian ketika menghubungi artis Indonesia begitu, dengan bilang niat kalian gitu, ini mereka tuh nge-charge kalian tuh full price atau gimana sih teman-teman PPIA? Karena selalu artisnya yang dibawa oleh Macquarie Uni tuh seru-seru begitu kan.
Dan yang ketiga adalah dari aspek konstitusi, bagaimana kita mengingat pada tahun 2008 yang lalu.
Setelah menjadi bubuk kopi, barulah kopi bisa diseduh dengan berbagai macam cara.
Beberapa orang memilih tidak memakai alas kaki sama sekali atau nyeker.
Kita selalu secara virtual ya, kita selalu menghimbau warga kita untuk terus menjaga diri tentunya.
Sama seperti saat keluarganya semasa kecil.
Jadi bagaimana mengurangi emisi buangan aja itu yang lagi penting sih.
Terlebih kami juga menanyai bagaimana nantinya mereka apakah masih akan terus bekerja.
Oke, Mbak Mira, bagaimana ini melihat isi dari Perpu Ciptaker ini?
Saya sudah telepon ke Perdana Menteri Hun Sen.
Mau eksplosif sih sama dribble.
Konotasi satu persatu itu artinya gini.
Siapa Cen ya? Yuda, Derek, sama satu lagi.
Seperti menggambar, mewarnai, dan melukis.
Sehingga harga beras paling murah sekarang 11.000 gitu.
Lalu ada pidato juga yang disampaikan dari KJRI.
Kalau di Bogor diberi tambahan talas kukus.
Bagi Anda semua untuk segera.
Semakin misalnya itu apa adanya.
Di beberapa tempat sudah barang tentu.
Di zona merah juga bisa mereka melaksanakan kalau misalnya itu di rumah, ada 5 rumah.
Apa yang perlu aku tingkatkan.
Ocean is very.
Masuk dalam daftar Asoka Fellowship.
Kemudian juga di sebelah sana ada Pulau Randayan.
Berikut ini penjelasan dari Profesor Farmakologi dari Universitas Macquarie, Mark Connor.
Jadi kita buka puasa itu sekitar jam 7.30 sampai jam 8 malam.
Pada masa itu tuh masih ada Mario Wuysang.
Kalau menurun ini rada gawat.
Buat Satria Muda untuk mempertahankan kemenangan.
Nah, kira-kira bagaimana ya sensasi jogging tanpa menggunakan sepatu?
Pernah ditegur nggak sama Dishub atau apa?
Cuman ya mungkin dengan kebutuhan kebutuhan yang dia butuh.
Jadi kami memonitor perkembangan, kami lihat bagaimana dinamika selanjutnya dalam proses politik saat ini.
Kalau kita ngomong di saat riset 2223 ya, itu memang agak kurang kelihatan.
Ditambah lagi nih, ada rasa manis dari gula.
Kami ingin menggali lebih dalam lagi terkait dengan hal.
Lu bisa kasih bocoran dikit gak sih, Bang?
Bahwa kita sebagai tuan rumah ya.
Paracetamol, itu semua perlu diproduksi dalam negeri supaya kita bisa punya ketahanan.
Memang dari gue pribadi sih.
Jangan sampai dianggap dicurigai.
Banyak kendaraan-kendaraan yang siap, tidak siap untuk pada musim penghujan.
Tidak ada supporter away yang datang. Kemarin.
Sepanjang 2022 lalu, penjualan kendaraan LCGC naik sebesar 21,4% secara wholesale.
Namun seiring berjalannya waktu, masyarakat sini ini sering menyebutnya sebagai Batu Belimbing.
Kami sudah katakan Indonesia lah yang membantu Arab.
Itu dua emas di 10 meter running target dan 10 meter running target mix. Iya.
Telah terjadi kebangkitan kembali kekerasan di jalanan Iran.
Tapi kalau di sini udah sama periksa darah juga kena tadi 230 dan itu ya terjangkau daripada yang di klinik.
Reptil sendiri merupakan hewan yang cukup sensitif sehingga perawatannya membutuhkan perhatian khusus.
Bu Roslin, apa ungkapan yang perlu disampaikan?
Kita opening nggak ganti-ganti soalnya ya.
Selain menjaga pola makan dan asupan nutrisi, yang tidak kalah penting adalah memberi jeda waktu beberapa jam sebelum tidur.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Dan mempreteli motor curian ke penadah di sebuah safe house.
Kemudian di masing-masing kecamatan juga ada dapur umum.
Ada juga nih hidangan sehat khas negeri Vietnam berupa salad dan spring roll.
Setelah terjadi pandemi COVID-19 yang berkepanjangan, warga setempat berharap festival ini dapat membangkitkan lagi ciri khas lokal yang dimiliki.
Pak Salim dan juga Lizzie sudah bergabung dengan kami.
Baik, saya dan juga pemirsa tentunya mendukung.
Ada Bawaslu, ada DKPP, ada Mahkamah Konstitusi.
Ya, kalau kita melihat okupansi.
Cuman dia bisa bawa timnya tuh cukup oke lah di NCAA.
Pemerintah bisa melakukan intervensi yang lebih bijak dengan cara apa, menggelontorkan stok pangan yang dipegang oleh pemerintah.
Berkonsultasi terlebih dahulu kepada dokternya.
Prapto Yuwono menyebut profesi pawang hujan masih dipercaya hingga kini.
Kalau Westbrook kan udah ada dalam diri si LeBron kan sebenarnya gitu.
Terus ternyata kok aku lihat memang anaknya cukup tertarik.
Tapi sebelum panen, makan tebu dulu.
Pemungutan suara untuk memilih apakah
Berikan tumpangan kepada orang-orang sekitar saudara yang membutuhkan pertolongan.
Jadi benar-benar cuma rasa telur, udah telur aja gitu.
Karena kan sering pake DBL ya Cen ya?
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Joe juga menyoroti pernyataan Kapolres Jakarta Selatan yang berubah-ubah.
Di situ derek dan sebagainya. Jadi kami
Ada pada Cak Imin dan Mas Gibran.
Untuk mengadakan sholat id bersama mungkin?
Vaksinasi untuk murid dan tenaga pengajar.
Nah, itu yang harus diperbaiki.
Eh, lu SMA 11 tuh bukannya yang di Jalan Kembar itu ya? Kembar bukan sih? Iya, di Kembar.
Lalu kita perlahan kita akan aduk.
Sehingga kemudian dianggap itu dia sudah bertanggung jawab.
Keraton Yogyakarta membuka kesempatan kepada masyarakat luas untuk mengabdikan diri.
Kenapa tidak pileg juga gitu loh.
Kepentingan-kepentingan perusahaan itu sudah saling bersinggungan dengan kepentingan pemerintah.
Namanya narkotika sendiri itu tidak ada.
Apakah itu akan lo lakuin?
Salah satunya adalah dapat meningkatkan keseimbangan dan body awareness.

Setuju, asal kayaknya mungkin dia harus lebih
Karena lagi-lagi menjaga keamanan data ini adalah juga wewenang dari pemerintah.
Baik, jadi motor tangkas ini yang memiliki diferensiasi paling utama adalah
Mainnya di tempat latihan mereka gitu.

Harga jagung di atas 4.500 misalnya gitu ya, 4.000, 4.500.
Mengikuti langkah Anda di zaman pandemi COVID-19.
Kita juga melaksanakan sosialisasi kepada umat untuk tetap menjaga protokol.
Jadi di sini kita bisa melukis claypot, bisa juga melukis topi.
Terjadi pembengkakan biaya proyek dan investor terbesarnya yakni China Development Bank.
Dengan keringat yang mengucur deras membanjiri wajah dan pakaiannya.
Pada akhir Maret, kuota penukaran sebanyak 2.000 penukar per hari.
Dalam acara pembukaan pameran otomotif Gaikindo Jakarta Auto Week Jumat 10 Maret 2022,
Sehingga nanti dalam jangka panjang mudah-mudahan ya.
Semua opsi yang hadir.
Lalu bagaimana harus kalau kita kan di sini kalau makan tinggal makan aja.
Di luar yang udah terkenal-terkenal itu gitu.
Itu yang harusnya juga menjadi ini ya, yang sangat diteliti.
Karena apa? HPP kalau kita lihat 10 tahun terakhir dari tahun 2012 sampai tahun 2022 ini.
Anda katakan masih dibutuhkan pengendalian dari impor, kesejahteraan petani yang harus diperhatikan.
Maupun kendaraan pelancong dari arah Jakarta menuju Cirebon.
Dan menawarkan perhatian dan pengampunan kepadanya.
Stop investors buying up properties that are long term and.
Nah, angka itu yang harus memang kita sama-sama siapkan.
Jadi orang-orang yang berhasil melewati.
The JAL plane to escape.
Mungkin. Akan lebih menarik nonton.
Ini inspirasi sebenarnya kalau di barat kan ada juga yang steak dimarinasi dengan kopi ya.
Suara rel kereta mulai berdecit, tanda kereta akan segera lewat.
Sebagai posko desa dan lurah sebagai kelurahan.
Biasanya bagi yang akan diet disarankan menurunkan kebutuhan kalori rata-rata secara bertahap.
Yubelius hanyalah satu dari sekian banyak warga Biak yang merasakan berkah kekayaan lautan Biak.
Iya, ini kalau kita bicara mengenai pinjaman online.
Keberhasilan teknologi nyamuk Aedes aegypti berwolbachia ini
Nah, itu yang susahnya itu kan mereka sudah nebang ini nih.
Bahan herbal ini berguna untuk mengurangi kadar kolesterol pada telur asin dari biasanya 260 mg per 100 gram menjadi 4 mg kolesterol per butir yang sudah diuji di laboratorium.
Nah, pada saat 2017, Pak, kesulitan juga gini.
Rasanya beda ya Bu ya kalau kita dibanding kita makan bakpia biasa dari kotak.
Makanya untuk tahun ini karena emas itu tidak lagi tren ya.
Akan lanjut ke fase atau tahap kedua, yaitu diperuntukkan untuk masyarakat umum ataupun publik yang sudah mendaftar.
Mas, boleh nggak tepakan sama anak saya videoin buat motivasi gitu ya, saya mau.
Pondasinya itu ada 12 Pondasinya.
Protokol yang sangat ketat juga ya bagi orang-orang.
yang menarik keduanya juga tengah bersaing untuk menjadi top scorer piala dunia dua dan dua
Oh ya udah, itu opsi gue dah gue pikir.
Hanya Dia satu-satunya.
Targetnya seoptimal mungkin ya.
Tapi kalau melihat dari fenomena tindak kekerasan terhadap anak remaja ini yang menjadi motifnya apa?
Ini menunjukkan memang tadi pesan politik yang sederhana, kemudian meme, humor itu justru lebih menarik dibandingkan retorika-retorika politik yang berat-berat gitu.
Atau biasa di sini disebut dengan istilah talent.
Dia punya KMI kalau tidak salah waktu itu.
Yang kali ini seluruh barang-barang yang Jabodetabek, motor maupun yang besar-besar kayak tadi lemari pendingin.
Latihannya kan sekalian banjir, latihannya sekalian banjir.
Peneliti ICJR dan juga Bang Nasir Jamil.
yang tengah melakukan berata penyepian saat Hari Raya Nyepi tetap terjaga.
Nggak semua inflasi juga langsung direfleksikan ke dalam upah minimum.
Nah, di bulan Mei ini masih akan ada panen, kan.
Event pertama kan kita nggak tahu, nggak ada penjelasan gitu kan.
Masih banyak hal yang perlu dilakukan di seluruh wilayah negara ini.
Intensitas penggunaan kipas angin pun semakin tinggi.
Apa yang membuat petani masih enggan untuk menanam padi hingga kini, Pak Arief?
Dan apa? Tapi mereka sangat friendly.
Iya, sekarang sudah berjalan memang prosesnya, tapi untuk mencari fundingnya juga nggak mudah kan.
Pelaku UMKM lainnya, Sukma Trilaksasi, juga antusias membuat pernak-pernik Piala Dunia U17.
Bukan. Kalau Syekh Rizal udah nggak di sini mungkin.
Yaitu terkait dengan kasus platform viral blast global.
Dan banyak lagi hal yang bisa dilakukan.
Terus ya udah pertama sih gue lelang jersinya si Ayu.
Mas Akmal sejauh ini gimana? Harus diuji.
Memberiku gembira tiap saat ku dijaga. Bila pandang.
Sehingga saya yakin pertimbangan angka yang sudah dikeluarkan.
Pendengar yang dikasihi Tuhan, di tahun ke-35 pelayanan AWR Indonesia,
Kita kadernya Widi kalau nggak ngomongin IBL sebenarnya ya.
Tapi yang diributkan itu hanya pilpres.
Seperti apa proses belajar di sini?
Sudah ada 2.359 bencana terjadi di Indonesia.
Meskipun berada di pinggir jalan.
Kalau kata orang tuh usaha nggak akan mengkhianati hasil.
Juga gitu. Jadi lebih enak lah lihat Bali bermain gitu ya.
Dan yang mungkin yang kedua sih Cade Cunningham sih sebenarnya.
Nah, apabila ada anggota memang yang oknum ya.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Mungkin kayak dulu kalau yang saya dengar nih.
Iya, hampir ya, pokoknya down lah itu.
Aku berpuasa 2 kali seminggu. Aku memberikan 1/10 dari segala penghasilanku.
Gue inget ke liputan ke pelatnas menembak tuh ya.
Lubang ini merupakan pintu masuk ke dalam situs selam Wundi Cave.
Kisah cinta romantis yang sehidup semati seperti Romeo dan Juliet atau kisah cinta yang magis seperti di film Cinderella. Would you
Cowok gitu kan, taunya cewek ya.
Karena ada masjid-masjid besar juga tadi ya Mbak katakan ya.
Pasal-pasal apa saja yang kemudian akan dikenakan?
Kita akan fokus menawarkan apa gagasan-gagasan yang bisa diberikan oleh Ganjar dan Mahfud.
Dan dihitung dengan cermat sebelum pencairan dana dari APBN dilakukan.
Maka aparat keamanan ini seharusnya fokus dalam menindak pengoplosan tadi gitu ya.
Namun, ia bermimpi untuk bisa menyebarkan sistem pendidikan di pesantren Welas Asih ke beberapa wilayah di seluruh Indonesia.
Kenapa kemudian larinya hanya selalu itu?
Harus beli, ya pokoknya gimana caranya bisa nyala lagi.
Dan sekitar 300.000 orang berisiko menjadi tunawisma.
Mimpi gue tuh yang paling kepikiran cuma satu.
1, 2 memang masih dalam proses.
Yang walaupun tempatnya kecil atau di dalam gang,
Banyak kuahnya itu, jadi nggak sedikit-sedikit, berani dia gitu.
Awalnya Rusdi menarik becak roda tiga di kawasan itu sejak tahun 90-an.
Tapi tadi agak yang paling unik kalau saya dengar tuh ada yang pakai bumbu kopi.
Daging, beras, minyak, jagung, gula, tepung, semuanya untuk menyelamatkan rakyatnya masing-masing.
Banyak menggelar event-event sehingga rasa haus masyarakat yang tertahan selama 2 tahun itu.
Tapi ini merupakan sentra edukasi.
Bagaimana kemudian ASN ini menjadi satu.
Ini yang paling pertama memberikan respon.
Produksi padi terkendala akibat adanya banjir waktu itu.
Sebelum mulai untuk pembahasan, jadi untuk meningkatkan pemahaman.
Nah, itu juga kami siapkan kendaraan roda 2.
Kenapa? Karena dia kan juga bagian dari pemerintah yang melakukan.
Rasa ayam kalkun bakar dengan sambal manis pedas ala Thailand.
Sejak tahun 2000.
Itu gimana cerita nyatuin ya, Kak?
Perang Ukraina itu tidak berpengaruh langsung pada Indonesia.
Meski masyarakat tahu kandungan gula berbahaya jika dikonsumsi berlebihan.
Yang selalu ada dalam setiap usai menggelar tradisi adalah acara makan bersama dalam satu nampan besar.
Mungkin sebelum COVID lah, sebelum pandemi COVID-19 ini.
Akhirnya dikerjain sama wasitnya gitu kan.
Tapi lu awal awal di Aspak wit sempet ini gak sih?
Tidak hanya berdasarkan atau dipengaruhi oleh faktor alam saja.
Setelah sebelumnya memang belum memberikan sinyal yang cukup kuat, tapi dalam FOMC tadi malam yang diselenggarakan ataupun di-announce.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Bagusnya kalau dosis tunggal setelah divaksin.
Ya, selamat pagi Sarah dan juga Farhanisa.
Dengan demikian, warga negara yang belum berusia 40 tahun tapi pernah atau saat ini menjabat kepala daerah.
Misalnya kontraflow satu lajur kalau dia udah lebih besar sama dengan 5.000.
Kalau nggak kalah dan minimal draw, maka peluangnya menjadi lebih besar.
Dan kami sudah sempat menanyakan ini bersurat secara resmi kepada kementerian terkait untuk menanyakan hasil penelitian yang dimaksud.
Saat membayar jasa angkutan pada tahun 60-an.
Jadi rata-rata kurang lebih harga tiket tetap di 1 jutaan.
Beneran bakal jadi maju di nanti pendaftaran nih gitu. Jadi dong.
Misalnya pertanyaannya A, tapi jawabannya C dan E.
Kutukan dia sama si Embiid selalu.
Nah ini memang seperti disampaikan oleh Pak Aan tadi ya.
Albi Pratama, Baramaestro, Subang, Jawa Barat.
Kalau gue pribadi sih ya. Ngerti sih ya gue. Iya.
Kalau tidak, maka yang akan terjadi seperti sekarang ini.
Masa apa namanya SOS tidak bertindak dengan masalah ini.
Atau bisa menonton video pilihan melalui YouTube channel Katadata Indonesia.
Tahun lalu, bisnis surat Australia Post mengalami kerugian sebesar 384 juta dolar.
Tetapi barangkali kasus ini menunjukkan kepada kita bahwa para tersangka pelaku kejahatan.
Ini teman-teman yang lagi dengerin, jadwalnya sebenarnya udah keluar di IBL untuk apa? Untuk
Atau mereka yang selama ini dalam upaya mendapatkan pekerjaan itu butuh orang dalam.
Gunung Poteng di sebelah timur hingga Gunung Besar di barat.
Tadi kan keamanan kita juga memperdulikan pengguna yang lain.
Bintang 1, bintang 4 dan seterusnya.
Bagaimana dia akan memilih mau tinggal di kota mana.
Kita harus kembali ke kehidupan kita sehari hari, yaitu kerja untuk rakyat.
Permohonan pemohon untuk sebagian yang menyatakan berusia paling rendah 40 tahun atau pernah, sedang.
Kelurahan Cipaganti, Kecamatan Coblong, Kota Bandung.
Yang diperkirakan dibawa dari luar negeri.
Kalau biasanya di akhir pekan kita sering mengisi waktu dengan mengunjungi tempat-tempat wisata.
Wih, kemarin Michael Jordan sama Kobe Bryant. Pas. Yo,
Tarif penitipan yang dipatok juga beragam.
Kacau. Mau ke Serpong aja susah amat.
Tidak sebatas pada panggilan hidup saja.
Atau ada rencana untuk kembali ke Indonesia untuk mungkin sekedar hanya beberapa hari untuk mudik begitu?
Rutin ya mungkin geraknya halus, kecil.
Untuk bergabung dengan organisasi Pakta Atlantik Utara tersebut.
Karmel Mursalim, Nugrah Endri, Jakarta.
Dibaca-bacain mungkin kalau kita ketemu.
Apakah Anda tertarik untuk melampiaskan rasa sakit hati?
Untuk menjadi juara dalam perlombaan burung merpati.
Mungkin karena atmosfernya lebih oke di sana.
Itu namanya kan kerap dikaitkan dengan
Dari masyarakat transisi di mana.
Cetak berbentuk bulat untuk sus dan persegi panjang untuk ikler.
Patuhi, hormati hukum internasional.
Di Kecamatan Tikala, Kelurahan Komoluar, Manado, tepatnya di lingkungan 1 dan 2.
Capital outflow, tapi kami meyakini bahwa dengan fundamental kita yang relatif kuat dan juga diikuti juga oleh dengan indikator misalnya cadangan devisa, nilai tukar rupiah stabil, inflasi rendah.
Untuk mereka patut menduga bahwa uang pembayaran tiket untuk private jet itu adalah dari kejahatan.
Akankah aku bersedia tanggalkan semua dosa?
Pemilu tanggal 2024, 14 Februari ini kan udah dekat nih.
waktunya habis kami perintahkan kepada bapak anies baswedan untuk menanggapi jawaban dari bapak prabowo
Bagaimana kalau dipikir mah apa susah.
Masuk kuliah tuh kurusnya kurus banget, adalah fotonya bener bener kurus.
Musim ke-20 IBL telah bergulir.
Dan harus di lembaga yang resmi.
Termasuk Rumah Sakit Al-Shifa dan Rumah Sakit Indonesia.
Kalau lagi males baru kadang semacam Gojek, semacam apa pesan online gitu.
Sementara untuk harga yang 12 kilo itu kan 189 atau 190.
Sehingga banyak sekali anak muda yang menjadi apatis.
Ya, tentu dengan adanya kejadian ini ya, jalur selatan, ya itu dari stasiun Bandung.
Kita akan pindahkan ke wadah ini pemirsa.
Nah, ini udah waktunya makan siang.
Ini juga sudah diupayakan akan seperti itu nanti?
di French Open dan Wimbledon untuk ganda campuran.
Pasti ini dapat beasiswa ini kayaknya nih ya.
Atau justru semuanya akan berubah?
Dalam bahasa Indonesia adalah pertarakan.
Setelah gagal di pemilu karena punya utang besar.
Yang kecil Ya, banyak. Cumi bayi. Ini yang asin atau yang biasa?
Dalam pernyataannya di depan anggota Komisi 6 DPR RI, Irfan mengaku dihubungi Sekretaris Jenderal DPR.
Di satu sisi pelaku dinyatakan saat ini sudah diamankan untuk dimintai keterangan.
Seperti yang saya sampaikan bahwa.
Untuk menghindari pemilihan makanan yang salah, diperlukan suatu meal plan atau suatu panduan pola makan yang disesuaikan dengan kebutuhan energi dan gizi masing-masing orang.
Dua bintang PSG, Lionel Messi dan Kylian Mbappe, akan menjadi motor serangan masing-masing tim.
Sehingga tidak bisa diakumulasikan hasil panennya itu mendapatkan keuntungan dari keseluruhan panennya.
Ah, gitu. Ada nggak?
Terkait dengan membebaskan perusahaan tersebut itu menunjukkan sebenarnya semangat itu.
Kucing peranakan ini mengalami gangguan susah buang air kecil atau prostat.
Tolong dengarkan seruan dan doa kami ini yang kami angkat hanya di dalam nama yang indah.
Motor metik yang kerap menjadi incaran.
Tapi kalau untuk beras ini kita sudah diskusi dengan teman teman semua bahwa.
Nah, yang harus kita pahami adalah kendati perilaku yang tidak baik semacam ini terjadinya di sekolah.
Tapi kita masih belum bisa melakukan proses muat.
Kalau wanita 1.500 sampai 1.750 kalori per hari.
Jadi kalau di Teluk Saleh ini, di Sumbawa ini, mereka ini sekitar rumahnya ini ada di sekitar NTT dan NTB.
Helmi mengaku bila salah seorang tersangka yang sudah ditangkap berinisial SS.
Harus benar-benar memberi ruang.
Menurut ahli gizi Rumah Sakit Katolik Surabaya, Anna Maria Ariesta,
Juga sama, cuman bedanya pada 2019 itu informasi mengenai jalan non tol ini masih diberikan.
Entah di reaksi di bench lah.
Itu juga akan mengalami kenaikan cukup terasa mulai saat ini.
Mantan anggota Satuan Intelijen dan Keamanan Polresta Samarinda ini dijerat menggunakan Undang-Undang Minerba terkait aktivitas perizinan dan distribusi tambang ilegal miliknya.
Lupis dan Gendar selama 50 tahun.
Waktu Bapak 1 menit dimulai saat Bapak berbicara.
Ada juga pilihan transportasi publik yang terkoneksi secara daring dengan aplikasi.
Auk yang satu ini adalah auk yang sudah ada sejak tahun
Jadi hidup ini kan ya sebenarnya sama aja.
Tapi ternyata dari segi kualitasnya.
Dan waktu operasional hanya sampai pukul 19.00.
Tapi saya sarankan sebaiknya memang peternakan rakyat itu akan lebih cepat dan lebih murah.
Dan jabatan-jabatan yang banyak yang tidak kerja.
Kalau nggak ada pesantren bas bau di bawah ya.
Selain makan di tempat, banyak juga pekerja kantoran yang membungkus makanannya untuk disantap di tempat masing-masing.
Mereka naik ke atas tuh lebih banyak memang untuk cari makan.
Satu hal fundamental yang perlu diperhatikan.
Ya, performance kita di pensi itu kayak kita Kenapa performance di pensi?
Dan memiliki potensi gempa bagi wilayah yang dilaluinya.
Soto Madura menikmati sarapannya.
Nanti mungkin disetorkan oleh instruktur lokal.
Jadi masih ada gap ya.
Sangat fasih, sangat percaya bahwa itu bisa diperoleh dengan aplikasi.
Sekarang ditebangin orang dengan seenak perutnya.
Salah satunya untuk meneliti tikus dengan imun lebih lemah dari tikus kebanyakan.
Dan apa yang ingin dilakukan oleh Pak Mahfud, ini ingin menyampaikan bahwa Pak Mahfud ini kan seorang pendekar hukum ya.
Lanjutkan informasi-informasi yang terkait dengan hal ini.
Nah, itu satu paketnya itu 3 juta.
Menyusul serangan mendadak yang dilakukan oleh Hamas kepada Israel.
Orang tua yang ada di rumah saat ini.
Dengan senang hati kami akan menemani Anda dan keluarga.
Tahun, 3 tahun bahkan saya sendirian itu rookie.
Nah, terjadi perdebatan dengan penyidik ketika itu.
Karena tahapannya cukup panjang dan cukup rumit sampai akhirnya kok seseorang ini susah sekali ya keluar dari situasi.
Kalau awalnya kita harus melihat dulu sejarah dari Belt Road Initiative ini ya.
Tadi untuk beras jenis premium, kami mencatatkan bahwa untuk beras premium dengan berbagai jenis.
Nah, itu dari mulai itu kita usaha kecil-kecilan.
Sebagai keperluan medis, tapi tentu saja.
Adalah seorang perempuan Sumba Timur.
Permintaan khusus dari keluarga yaitu melakukan otopsi di Semarang.
Jadi kalau kita mau bertanding itu kan kita biasanya 2, 3 hari sebelumnya sampai di turnamen di negaranya. Sebelumnya.
Santan dan juga dari surabinya ini perpaduan yang sangat sempurna.
Meski demikian, hingga musim terakhir Indonesia Basketball League, yaitu pada tahun 2000.
Jika gula dikonsumsi berlebihan atau sebaliknya.
Yang bedanya adalah pengambilan dan pengumpulan sampelnya.
Kemenkes Siti Nadia Tarmizi. Selamat malam, Bu Nadia.
Tempat penitipan reptil di bilangan Jakarta Barat ini khusus menerima penitipan hewan peliharaan reptil saja.
Kita harapkan jadi kalau orang sekarang kita berobat nggak usah ke Singapura atau nggak usah ke Mayo Clinic, tapi ke Bali.
Dan kejuaraan selancar kelas dunia ini akan berlangsung hingga 17 Juni 2022.
Persiapan juga waktunya lumayan pendek sesaat lagi begitu ya.
Saya berkunjung ke sana, ditemani kepala rumah sakit, saya melihat fasilitas yang disediakan.
Tetapi kalau kita melihat kasus yang sudah-sudah.
Tetapi kita tahu antigen itu, tes antigen itu bisa lebih murah.
Contohnya misalnya kita inilah paracetamol.
Meski berukuran besar, hiu paus berbeda dengan jenis hiu pada umumnya.
Namun sudah lama beliau berkegiatan di Jakarta, artinya tidak melakukan kegiatan secara aktif di universitas.
Berenang di antara batang pohon pun menjadi sebuah tantangan tersendiri.
Pengen sih sebenarnya, tapi mau gimana lagi ya.
737-500 berangkat dari Soekarno-Hatta, Jakarta dengan tujuan Supadio, Pontianak.
Tapi at least mereka tahu channelnya, mereka tahu ke mana.
Untuk melakukan pembangunan UP khusus untuk pemotongan loin.
Bila di total, omset tempat ini mampu meraup 10 sampai 30 juta setiap pekan.
Dari data yang sudah kami simulasikan.
Nah, karena guncangan yang
Baik dari dalam negeri maupun ada beberapa.
Langsung naik tapi langsung turunnya juga. Iya.
Bawal biasanya sulit untuk ditangkap.
Bisnis mereka tuh ratusan juta dolar, ngapain ngurusin gitu-gituan?
Poinnya gitu kan, kurangi poinnya. Ini.
Nah, karena apa namanya, isu ini tuh paling besar itu ada di platformnya Twitter.
Lu mau kerja di kantor.
Kemudian juga tentunya kami juga menyediakan nanti buku saku untuk mereka-mereka.
Dan juga tadi ada Pak Arief Prasetyo Adi yang sudah bergabung, Kepala Badan Pangan Nasional.
Tapi terkait dengan penggunaan anggaran saya kira perlu transparan.
Tadi datang modal 30.000.
September, Oktober, November akan terus diberikan bantuan pangan berupa beras.
Sangat semangat ya untuk kami, buat kami untuk salah satu jurusan di SMK itu ada pertaniannya, mungkin ya karena di sini memang daerah pertanian, hidup sekali pertanian di sini gitu.
Sama-sama menggunakan jas, sama-sama berkemeja putih.
Tapi kalau misalnya memang ada yang mau main, ya mungkin teman-teman sendiri kenal di sini.
Itu kira kira bisa dikembangkan untuk ekowisata atau agak sedikit susah karena mereka bergerak terus?
Sudah berkobar-kobar keinginannya.
Selatan, Rafah ada di sini.
Herudwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Masjid sengaja didirikan tenda untuk memfasilitasi para musyafir menikmati buka puasa dan beristirahat.
Apalagi jika harus menghitung jumlah gula yang masuk ke dalam tubuh.
Tetapi belanjalah sesuai dengan apa yang memang tidak Anda miliki saat ini.
Namun iman yang sungguh menuntun engkau.
Bang Ali, tepatnya Anda berada di mana sekarang dan apakah banyak WNI yang memang khusus datang ke sana untuk mengikuti perjalanan Piala Dunia ke depan?
Ini adalah salah satu fun zone dunia.
Dan mengungkap semuanya. Karena kebusukan ini.
Dengan tarian biasanya dengan dance kalian.
Jadi saya udah pakai sarung tangannya ini ya.
Dengan apik, komunitas orkestra ini memainkan lagu Harta Berharga.
Nah, tim CISER ini menjadi tim tanggap insiden pertama yang kita harapkan.
Dan yang ketiga adalah kenaikan drastis terhadap US dollar.
Sebenarnya sampai hari ini sangat responsif.
Namun juga lintas benua seperti Singapura, Amerika hingga Rusia.
Artinya jika memang masih saat ini masih motifnya adalah kebutuhan ekonomi atau keuntungan pribadi.
Satu, kapasitasnya biar seimbang.
You can walk and you feel.
Jadi dulu saya pernah di bidang renewable energy, pernah juga di bidang sustainable plantation dan yang lain gitu.
Menjadi seorang anggota dewan terhormat.
jadi kalau di selandia baru menurut saya itu akan menjadi hal yang lebih baik
Ya, sekalipun sekarang belum disebut siapa cawapres yang ternyata diperbolehkan di bawah umur 40 tahun.
Supriyanda tewas diserang seekor harimau milik majikannya saat memberi makan.
Menteri Badan Usaha Milik Negara BUMN Erick Thohir menegaskan pemerintah belum akan menaikkan harga Pertalite seperti yang diisukan sebelumnya.
Mendorong bahwa aktivitas ekonomi kita harapkan di semester kedua ini bisa kembali meningkat lagi.
Tetapi Tuhanku cahayanya tentu.
Pada bulan puasa, Farida mengatur pola makannya lebih ketat lagi.
Agar benar-benar alat tersebut tidak digunakan kembali ya.
Jadi makanya saya terus bekerja sama, berkomunikasi.
Tapi satu sisi gue menghargai juga, maksudnya gue mungkin gue mengerti buat orang yang mungkin Hmm.
Di Jangan curhat, jangan curhat.
Selain itu, susu juga mengandung prebiotik yang baik untuk pencernaan.
Biasanya menjadi hari berkah bagi para kusir.
School feeding program ini makanannya bisa dikemas sesuai dengan budaya lokal kan.
Harus lebih padat, berarti memang butuh skill tertentu nih untuk bikin roster.
Itu di mahasiswa kedokteran tuh belajar kulit dari semua sisi.
Itu akan dirilis di bulan Februari.
Jadi di siang harinya sangat panas, tetapi di paginya itu cenderung dingin.
Lengkap dengan nasi merah, lalapan, dan sambal.
Syukur berarti saya menerima apa yang telah disampaikan oleh majelis hakim.
Kan berusaha maksimal mengincar hasil imbang gitu kan.
Berarti artinya nggak cuma di situ ya.
Begitu, itu dipercaya bisa memberikan membawa berkah hoki.
Yakni tiap individu memiliki.
Dan beberapa jamaah masih pakai masker.
Misalnya dalam case pengelolaan pelabuhan.
Apa yang membuat temuan ini menjadi luar biasa? Berikut laporannya.
Yang belum pernah menggunakan sepeda listrik.
Cuman kalau misalnya dihajarnya dengan barang-barang murah.
Tapi ketika kami lakukan sesuatu, kami berdoa.
Tapi ya buat teman-teman Abastalk, kita juga ngingetin dong.
Dua perunggu di Asian Games 2022 di Hangzhou.
Kerja Peace Generation dalam menyebarkan perdamaian mendapatkan perhatian dari pemerintah.
Dalam konteks begini Mas, bahwa kita sudah punya data masing-masing lah.
Jadi kami optimis sih di bawah Pak Prabowo Gibran.
Nanti saya akan ajak Anda untuk melihat bagaimana sih para pekerja malam di saat sahur di profesi-profesi berbeda.
Tinggal berdoa supaya cuacanya hari itu baik ya.
Sebagai contoh, ketika melakukan perjalanan untuk mendokumentasikan kisah-kisah keajaiban.
Sesuai dengan kebutuhan dari autopilot.
Sebagai salah satu pasar tertua di Jakarta,
Dan ingin menunjukkan kepribadian yang berani.
Mulai apa ya? Mulai menjauh ya kira-kira gitu ya.
Beberapa di masjid-masjid, namun tidak seramai di Indonesia.
Minimal Anda mengikuti iuran BPJS Kesehatan.
Yang paham, yang ngerti ya.
Dan yang paling penting juga yang
Saya kira demikian dan saya persilahkan waktu untuk dari Komnas HAM untuk menyampaikan tanggapannya, pengamatannya, perhatiannya.
Nah, kalau lagi kurang tidur ekstrim seperti ini, warningnya apa?
Serta makanan yang akan dimakan.
Bahwa Tuhan berbicara dan orang-orang.
That idea. We know that standard evidence-based treatments for PTSD aren't terribly effective.
Di Malaysia, daging bebek dipanggang di atas tungku panas.
Orang-orang Kalimantan juga akan oke, ya udah akan ada banyak kota lain gitu.
Ini kita mungkin lu udah banyak cerita tentang lu gitu.
Atau yang dikenal dengan Kiai Nur Iman pada 17.
Yang pertama adalah olahraga.
Bisa meningkat 30% dibandingkan hari biasa. Ada sejumlah syarat pengiriman untuk menjaga keamanan.
Atau mungkin bisa niru caranya Mbak Yayu kan.
We can't do that for both logistical and ethical issues.
Ya mudah-mudahan dengan kita bertemu di sini Mas Akmal Segara.
Oleh sebab itu kita sebagai orang Bali harus sadar kalau pertanian ini adalah kegiatan yang fundamental yang harus kita jaga.
Dingin menawarkan kesempatan sederhana namun mengesankan untuk memperkenalkan cita rasa asli kepada tamu Anda.
Ya kalau ngomongin teknik latihan, drilling udah 300 bola nih.
Kehutanan, pertambangan, pembangunan infrastruktur.
Baru kita bisa gunakan untuk minum.
Seperti itu, karena yaitu karismatik dari seekor singa itu memberikan dampak seperti itu.
Dari Jalan Malioboro, pintu masuk kampung berada di sisi barat.
Sang pemilik Unbex Julian mengatakan, sando menjadi makanan sehari-hari masyarakat Jepang ketika sarapan atau sebagai cemilan.
Dan untuk mengetahui update terkini kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Nur Hadi Wicaksono di Lumajang, Jawa Timur.
Ampas tebu tidak dibuang begitu saja.
Tiga pasangan calon presiden dan calon wakil presiden pada pemilu 2024 nanti.
Agus menyebut kenaikan batas harga LCGC ditetapkan dengan alasan adanya faktor ekonomi.
Lumayan relevan dengan keresahan di Indonesia sekarang. Iya.
Di dusun ini ada empat musola yang
Nyaris jadi dua kali lipat.
Walau produksinya kini hanya 1 kintal per minggu dengan omset 5 sampai 6 juta.
Mulai dari yang tradisional sampai yang oriental, semuanya dijamin lezat.
Ya, apa yang disampaikan Prof. Andreas betul.
Ya, Waalaikumsalam, selamat siang, Mas.
Dan juga Saudara Bobby Wan yang tergabung di Facebook.
Awal-awal juga waktu di UPH pun juga.
Sudah bisa melakukan ibadah dengan normal lagi ya?
Itu semuanya mesti harus ada di puskesmas.
Dampak dari fentanyl ini terhadap Australia masih tidak sebesar dampak di Amerika Serikat.
Ada veggie kebab berwarna hijau yang diolah dengan sayuran, lalu ada saffron kebab yang mengandung bunga saffron sehingga berwarna kekuningan serta roti kebab original.
Plus bayar utang-utang tersebut bisa.
Kemudian Karang Taruna, RT RW.
Karena yang kami dengar bahwa Undang-Undang PDP nanti disebutkan komisi pengawas tersebut akan ditentukan oleh Pak Presiden.
Mereka akan mendapatkan apa gitu ya.
Pertama, bagaimana program anti bullying atau tanpa perundungan.
Jadi misalkan ada turnamen nih. Oke.
Karena ini akan sangat merugikan buruh ya Mbak ke depannya.
Tentu juga kalau kita lihat dalam perkembangan terakhir ini juga.
Kalau pagi-pagi buat sarapan itu ya Mbak ya.
Produknya adalah learning tools, pembelajaran ya, innovative learning tools.
Jadi teman-teman di sini, scientist dan juga tim monitoring, mereka harus membersihkan.
Ada yang mengusulkan mantan Kapolri.
Memastikan semua aspek pertandingan berjalan sesuai dengan standar keamanan yang ditetapkan oleh FIFA.
Itu izin untuk apa Bang yang 2 hektar itu Bang?
Kebutuhan dasar manusia ada tiga, sandang, pangan, dan papan. Semua orang
Lingkup dinas di pemerintah Kota Surabaya juga terus bersinergi.
Sebenarnya langkah pertama apa yang perlu dilakukan seorang freelancer untuk mengelola keuangan nih, Mbak?
Pergeseran jamaah dari Arafah ke Mina.
Sekarang kita tambahkan berbagai musik untuk adegan ini.
Kalau untuk konteks ini gue nggak mau menawarkan diri sih.
Ya, tentu proses mengajukan pertandingan persahabatan itu ada dua macam.
Tapi nama Khofifah berarti nggak mungkin lagi?
Terus kita juga ada pertunjukan dari siswa.
Yang kedua, tentu harus dapat didampingi oleh para petugas-petugas.
Tanpa memandang laki-laki atau perempuan gitu. Yes.
Momen 5 tahunan dibikin nggak bersatu.
Maka mungkin mereka akan mengalami penurunan penjualan.
Sini rasa kencurnya lebih strong atau lebih
Praktisi dan penata kuliner Puji Purnama menjelaskan, pastel, jalangkote maupun panada sama-sama berbahan utama tepung terigu.
Gila lah, becek-becek men gitu.
Dan cukup oke juga performanya ya. Kalau gue nonton si Joe Wiscam itu catch and shoot-nya oke.
Kangpo adalah kanguru pohon mantel emas.
membawa dagangannya ke berbagai wilayah di jabodetabek
Apakah nanti akan ini menjadi menu utama ketika bukber dengan komunitas di sana, Bu?
Ada banyak berita-berita tentang event-event.
Bapak tadi sudah menyampaikan bahwasanya
Kasus Rempang mengingatkan kembali berbagai konflik agraria di Indonesia.
Makanya kalau menurut saya.
Sejumlah caleg dengan modal pas-pasan.
Kemudian sayur dan buah masing-masing 100 gram.
Tingginya kepercayaan terhadap malam Selasa Kliwon membuat banyak orang memilih.
Historis yang berbeda gitu ya. Ya, betul, betul.
Karena dengan massa otot yang berlebih, kita membakar lebih banyak kalori.
Ya pokoknya game plan yang Coach Milos pengen tuh.
Bapak Ibu sekalian, ini tadi hasil sidang isbat yang baru saja kita laksanakan.
Lu sempet ini jadi atlet badminton ya sebenarnya?
Yang sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Dan sejumlah korban peretasan di dunia digital lainnya.
Daftar aja tuh, wah, berarti perjuangan saya ada artinya nih.
Nah, itu juga dari segi biaya.
Jadi ini dari segi keamanannya itu harus betul-betul dijaga.
Nih, nah, dan ditutup dulu. Ini sudah, kuncinya juga kita amankan dulu. Spion sudah dilepas dan bahan bakar.

Kalau misalkan saya butuh apa-apa, misalnya hari ini butuh perlu apa, keluar, ada acara.
Itu seleksi waktu itu berapa orang ya kok ya?
Tetapi tadi kami juga sempat menyajikan kepada pemirsa soal ada syarat yang bisa didapatkan oleh Indonesia untuk bisa memasuki 16 besar.
Maka terapkan hubungan internasional itu secara konsisten.
Ya udah biarin, ganti.
PT KAI melakukan pendekatan secara persuasif.
Ialah disiplin waktu yang betul-betul harus diterapkan Prastawa sejak masih mengenyam pendidikan di bangku sekolah dasar.
Ya, biasanya foto-foto banyak tuh bener.
Itu kita menanam biji semai, lalu kita masukkan ke dalam pot.
Namun di sekolah, ia juga tetap bisa menyalurkan bakatnya menyanyi.
Agar mengetahui pola makan atau pola diet dan juga pola latihan.
Jarang banget, jarang banget. Bener-bener gak ada kayaknya deh, 11 juga.
Tapi kayak tahun depan aku akan lebih selektif lagi.
Kupat tahu petis ini lebih unik dibandingkan kupat tahu lainnya.
Ember telur nyamuk ini harus aman dari tikus.
Kemudian, jadi kalau kita beli makanan harus take away.
Ya, kalau berbicara transisi, kita lihat sekarang udah banyak ya contoh-contoh ya perusahaan-perusahaan yang udah melakukan diversifikasi ya.
Di sisi lain, kebutuhan beras untuk program makan siang gratis Prabowo Gibran diperkirakan mencapai 6,7 juta ton per tahun.
Ya, terhadap tahun kemarin naiknya adalah 5,9.
Jadi ada di situ ada kawasan konservasi Laut Sawu juga yang paling besar sebenarnya.
Dan dibuat dari satu bahan aci.
Berbicara. Tadi saya sampaikan.
Yang saat itu masyarakat Muslim menjadi minoritas.
Yang besi-besi itu kita lakukan sekarang di puskesmas.
Gue tuh terakhir-terakhir pakai ini kayak 4 tahun apa 3 tahun terakhir.
Sebelum diunggah ke platform digital.
Sehingga ngerasa pinjamnya mungkin hanya sekian loh.
Mereka akan terus melanjutkan bagaimana berkepribadian berideologi Pancasila seperti Ibu ya.
Momen ini diyakini akan jadi pembuktian Prastawa bersama Pelita Jaya untuk keluar sebagai juara.
Masih bisa mimpin pertandingan gitu kan.
Jadi acara yang kalian adakan berarti sesuai dengan maunya dari pihak kampus gitu ya?
Kemudian jogrok gitu ya. Kemudian.
Bener-bener masih pakainya yang
Tapi yang menjadi berat adalah tekanan tertentu untuk mempertahankan capaiannya.
Jadi? Pada dasarnya, apa pun jenis diet yang diterapkan harus tetap terukur.
Dan seingat saya ini sudah.
ia bersyukur orang tua temannya dapat memberikan tempat tinggal namun masalahnya jauh lebih luas
Jadi ini yang menyebabkan antar pangan.
Selain pola hidup, diabetes yang dideritanya juga disinyalir sebagai penyakit keturunan.
Apakah kita bisa keluar dari siklus yang berulang ini?
Seperti yang dilakukan oleh Egit Hapsari.
Karena tipsnya bawang putih itu cepat gosong.
Karena kan sudah ada sejumlah relaksasi ya, yang tadinya tidak boleh, kemudian sekarang mulai boleh.
Berbagai sumber dana kita bisa mencari untuk mempersiapkan acara ini. Right.
Kemudian masukkan daun kelor bersama irisan jagung manis, wortel, dan jipang.
Nah, artinya itu ada batasan nggak, Bu?
So, lu ngebayangin itu ada pembalap cewek lagi.
Dia pun langsung beraktivitas seperti biasa keesokan harinya.
Cibuntu lebih enak daripada tahu di Jakarta.
Megahnya acara pembukaan Asian Games 2018 membuat Stadion Gelora Bung Karno kembali menjadi perhatian dunia.
Melahirkan demokrasi di Indonesia dari ujung selatan NKRI.
Semua virus yang ada atau bakteri yang ada di hidung sampai dengan nasofaring itu bisa menempel pada ujung sticknya ya.
Lalu pelaksananya kan pemerintah daerah.
Menjamurnya bersepeda memberikan peluang usaha.
Belum ada sumber penelitian mengenai asal muasal batuan ini.
Yang berada di jantung wilayah permukiman orang-orang Eropa di kota Bandung.
Menyediakan vaksin gratis bagi para warganya.
Dibandingkan mereka sekarang masing-masing stand alone ya.
Liga Mahasiswa, it's pretty big.
Bukan sekarang sih, 2 tahun lalu lah baru aktif.
Kemudian materi dilanjutkan dengan manuver U-turn dan manuver berbentuk huruf S.
Misalnya, sekolah dasar negeri hanya boleh menyediakan pelajaran perekam di kelas 3.
BKSDA merupakan Balai Konservasi Sumber Daya Alam.
Dila milih si Miyu Kato-nya itu gimana?
Upaya mereka untuk meningkatkan kehidupan perempuan di Australia. It follows the announcements and decisions that we've made to make childcare cheaper.
Perbedaan kain dengan pewarnaan alam dan sintetis adalah.
Dan tidak bisa melihat keadaan yang ada di luar.
Pertama kali, lu videoin anak gue dong gitu kan.
Nah, kalau kubu netral dan media ini juga menjadi kubu yang kedua.
Filosofinya adalah supaya akses dan kualitas kesehatan di seluruh penduduk, di seluruh masyarakat Indonesia harus terjamin.
Wah, gila banyak banget sih. Iya.
Saya kira bagian-bagian ini harus kita isolasikan dulu untuk segera bisa dicarikan penyelesaiannya begitu ya.
Time together. You pick up so many skills that way.
Menurut saya demokrasi bisa kemudian memanfaatkan sosial media dari sisi-sisi yang memang bisa dikelola dengan baik.
Dan baru nanti akan dibikin sushi.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Menurut Eka Laksmi, IDAI sangat berharap pasien anak dengan gangguan ginjal akut sedini mungkin diperiksakan ke rumah sakit.
Rimsah Jubair, anak korban asal Malang,
Kuliner penyetan malon atau manuk londo mungkin tak setenar penyetan ayam dan bebek.
Yang turut mengantar sang anak ajaib ini menjadi bintang olahraga terbaik Indonesia.
Bentuk mata, kepala, tangan, dan jari yang tidak normal.
Pun juga dengan denda 10 miliar rupiah.
Jadi mata kita nggak cepat tuh jadi hitam.
Ya, walaupun kalau kita lihat dalam sejarah produksi.
Berarti approaching-nya juga semakin sulit gitu ya.
Banyak orang yang tinggal di menara perumahan komunitas di Melbourne.
Dulu banyak sekali kritik terhadap pariwisata.
Saya berharap bahwa lagu-lagu ini boleh menjadi berkat khusus bagi Anda semua.
Terakhir, selalu mematuhi aturan berkendara.
Menyoroti keadilan penegakan hukum yang tak berpihak kepada masyarakat.
Saya lihat-lihat yang waktu 2018 tuh katanya.
Nah, ini yang kalau dalam konsep modern ada istilah dessert atau penutup ya.
Karena kalau hiu paus sendiri, karena mereka bukan cetacean atau paus, mereka tidak menggunakan apa tadi echolocation gitu ya. Tapi
Sedang melakukan investigasi di dalam kantor MUI.
Ya. Dengan netnya. Kalau kita mau naikkan kaki yang kiri, kebalikannya. Oh, kebalikannya ya.
Bahwa lingkungan, kebudayaan, alam, masyarakat lokal.
Apakah hal itu terjadi benar benar seperti yang disangkakan atau tidak.
Di India waktu festival keagamaan.
Jadi hampir semua kegiatan budaya, apa namanya, bahkan agama kami di Bali lahir dari pertanian gitu.
Sehingga nanti mungkin anak saya yang akan mengurusnya, memberi makan dan ya membersihkan limbahnya.
Oke, berarti itu karakter bukan dari partai koalisinya Pak Prabowo dong.
Dan saya lebih suka dibakar sama pakai sambal kecap gitu.
Misalnya yang mungkin lebih.
Jadi prosesnya memang panjang.
Kalau misalnya BMKG itu sudah sampai sebegitu belum, Pak?
Untuk menangkap seseorang yang
Atau ada pemanggilan pemanggilan lama yang tidak dipanggil lagi.
Sedih, karena dia biasa ngehibur kita kan, dia sakit jadi aku sedih juga.
Ini terkait dengan misalkan saya ambil satu contoh.
Nah, apalagi tadi saya baru sangat miris sekali saat mendengar pernyataan masyarakat yang terduga dan tertangkap ternyata salah.
Sehingga ini menurut saya menjadi beban kemudian untuk baik WSKT maupun WK untuk bisa menyelesaikan pekerjaan-pekerjaan ini dengan relatif.
Ini yang juga menjadi concern belakangan ini, Pak Putu.
Salah satu pegiat sosial Rote Ndao, Naomi Henuk, memilih terjun dalam dunia politik.
Jadi supaya clear juga apalagi kondisi lagi seperti ini lebih baik.
Nah, kami juga banyak hal.
Nah, saat THR ini cair, cash flow pun seakan terasa begitu melimpah.
Mbak, mengingat cuaca kita nggak tahu nih ke depan ya.
Pakai Skype atau apalah itu.
Semenjak PAM-nya diputus 5 tahun.
Saya nggak ngerti lagi korbannya akan berapa.
Memang film itu harus mendapatkan exposure.
Hanya membutuhkan waktu 10 hingga 15 menit untuk tiba di dive spot Catalina.
Beberapa diantar oleh orang tuanya. Lokasi sekolah mereka pun menempel rel kereta, sehingga mereka
Baik, ini kalau ngelihat wajah Mas Julfi ini kayaknya orang memang bukan orang Indonesia asli kalau ngelihat ya.
Termasuk kemungkinan perilaku kekerasan.
Ya jadi kan ngerti kan kalau abas abas suka basket.
Kita akan taruh sini. Satu lagi. Karena saya suka keju, jadi harus dua slice-nya biar tebel kejunya.
Tapi dengan kuatnya komposisi koalisi pemerintahnya Pak Jokowi, Anda melihat fraksi partai di DPR.
Rata rata produksi tahu di kawasan ini sudah modern.
Hewan percobaan di laboratorium adalah tikus.
Menstimulasi kegairahan mereka atau kenikmatan mereka dalam bersantap ya, atau dalam menikmati hidangan.
Atau suku atau apa begitu ya?
Karena kami membuka hotline juga.
Yang tentu saja bukan hanya membahayakan tanah, tetapi membahayakan petaninya juga.
Pertama, minyak dengan asam lemak jenuh seperti minyak sawit dan kelapa.
Sebagai langkah darurat untuk mengatasi kesulitan ini dalam waktu yang sesingkat-singkatnya.
Tapi motif saya nggak boleh dirubah, kan itu yang kami pertahankan.
Sedangkan lainnya beralih ke pinjam, ke pinjol ataupun pay later karena mudah.
Menghasilkan sampah dan sebagainya.
Itu uang yang memang dia tarik dari rekening penampungan invoice-invoice dia.
Kemarin saya dapat kabar dari teman-teman dari Bojonegoro, dari Jawa Timur, dari Jawa Tengah, seluruhnya.
Nah, di tahun 2023 angkanya meningkat ke 3.
Bisa juga kenapa kita ada tanggapan karena kan bisa juga ada buzzer, ada robot gitu kan.
Selama 55 tahun di.
Lantas benarkah apa yang dilakukan oleh oknum Paspampres, dua oknum TNI lainnya dan tiga warga sipil ini hanya karena berlandaskan kebutuhan ekonomi, keuntungan pribadi?
Nah, kabarnya teknologi tersebut masih mahal. mungkin berhasil gitu? Kabar.
Semua anak vaksinasi karena terlalu lama.
Wah, ini fitnah fakta pertanyaannya berat-berat nih.
Terus itu Mas, rumah yang tingkat itu ada.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tidak ada urgensi ekonomi untuk mengeluarkan bansos di awal tahun ini.
Ini modus baru juga sebenarnya yang baru kita ketahui selevel Polsek Tambora.
Yang untuk 30 keping perak.
Dan sebagian besar karena perubahan demografi, Bang Ari.
Terdapat berbagai macam jenis minyak yang bisa ditemukan di pusat-pusat perbelanjaan.
Terkait dengan isi pembicaraan apa saja yang ada di lokasi meja resepsionis.
Bagaimana misalnya penonton datang.
Saya tidak menafsirkan, memahami Al-Quran.
Gangguan kardiovaskular.
Satu orang sudah kita terbitkan DPO.
Ia dan keluarganya bergantung pada air tanah untuk kebutuhan sehari-hari seperti mandi, mencuci baju, dan membersihkan rumah.
Rian Fernando, Dewi Agung Yuldiarto, CNN Indonesia.
Kalau di sisi selatannya kan mereka berbatasan dengan Kazakhstan.
Ya hanya penghias dulu aja gitu loh.
Karena kalau tidak mungkin nanti situasi ini akan tidak berubah.
Kalikangkung Banyumanik. Ya.
Tapi berarti lu di timnas elit ini kan termasuk yang paling tua ya?
Kali ini saya mengunjungi sebuah tempat wisata yang cukup terkenal.
Yang kedua adalah lokasi dari sumber gempanya.
Dan beberapa tunjangan yang memang embedded pada suatu perusahaan ketika kita bekerja.
Bahwa inilah yang sementara terjadi.
Lalu diarahkan atau diminta untuk mengakui.
Oh, 9 udah paling ini juara terus 9.
Pukul 14.00 waktu Indonesia Barat.
Campur semua adonan hingga rata. Lalu tuang air panas sedikit demi sedikit.
Ternyata juga bisa menghilangkan stres dari kemacetan di kota-kota besar.
Dalam menaikkan stockpile di Bulog yang kita minta untuk melakukan stok reserve ya, cadangan pangan.
Adi Dwinanda, Urip Handoyo, Jakarta.
Namun tetap terjadi sejumlah kepadatan yang menyebabkan sejumlah kendaraan ini cukup tersendat di lokasi proklamasi ini.
Mari kita sambut Hendrik Savionga.
Yang itu dianggap sebagai orang miskin atau rentan miskin yang memang berhak itu.
Dalam misi perdamaian PBB di Timur Tengah ini.
Jadi kita harus cari memang support yang lebih banyak.
Kalau istirahat ya, jam istirahat aja.
Masing-masing perusahaan kemudian bisa mereka lebih fokus ya kepada bidang menjadi keahliannya.
Mengendalikan laju delman juga bukan perkara yang mudah.
Menlu Qatar, Menlu Jordan, Menlu Saudi sangat-sangat intensif.
Lebih, dan itu kalau misalnya ada yang minta mau custom begitu juga bisa?
Tahun 2020 gue harus moto ABL di Surabaya.
Tapi gue tahu apa yang lebih capek dari nyuci piring.
Krisis pangan akan menyebabkan instabilitas politik, akan menyebabkan sampai penggantian rezim.
Untuk bisa dapetin peralatannya itu juga persyaratannya nggak mudah ya, Mas.
Coba aja kemarin sudah ditunggangi oleh kepentingan politik.
Usahakan dia match atau seimbang.
Proses ini juga membutuhkan waktu cukup lama, sekitar 20 menit.
Kemudian kalau untuk di Women's Qualifying Series 5000 ini ada dua nama, yakni Kalena Johnson dan juga Tania Izquierdo.
Hai, good morning pemirsa. Punya roti di rumah? Ya, kita akan buat satu kreasi makanan yang enak.
Ini tentu berdasarkan ada aturannya.
Saya berangkat mau ke sini, Ibu pamit.
Rp500 per liter.
Politik pembelahan udah nggak ada karena tiga pasang calon.
Di halaman kantor perwakilan Bank Indonesia Jawa Timur, penukaran uang baru dilakukan dengan drive-thru baik secara tunai maupun non-tunai.
Jadi memang bisa, tapi memang dengan berbagai adjustment lah.
Apa namanya TikToknya, Chen? TikToknya sama Abastalk. Abastalk ya. Gitu. Dan gue juga udah mulai upload di YouTube.
Sehingga inilah satu harapan yang betul-betul bisa diterima oleh rakyat.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Di antara Juan sama siapa gitu gue bilang gitu kan.
Terus terang kami dari pelaku usaha juga kaget.
Dan jumlah maksimum pengunjung 25% dari kapasitas.
Di IBL gitu. Jadi gue harus persiapin banget.
Sedangkan bantuan itu hanya perahu dari warga.
Perekonomian di negara-negara berkembang, bahkan negara maju sekalipun.
Karena masalahnya kita lupa. Taruhlah kejadian seperti di Cianjur.
Yang kedua, itu juga sangat senang sekali untuk kami ya.
Tapi dari pertandingan lawan Libya yang kedua, kita sudah dapat gambaran kira-kira cara main Indonesia seperti apa.
Jakarta juga memiliki salah satu fasilitas kesehatan hewan yang tergolong lengkap.
Hal tersebut belum tentu menghasilkan jejak karbon.
Untuk menjawab sejumlah pihak yang khawatir begitu ya.
Ini gor masih ada bau-bau catnya, bau-bau baru nih.
Jadi kayak telat aja sih.
Hanya sebuah tugu sederhana berbentuk gada inilah yang menjadi penanda.
Tentunya mencari support system.
Bergeser kira-kira satu bulan yang menyebabkan musim tanam oleh petani itu juga bergeser.
Dan yang baru-baru ini terjadi.
Tidak seperti misalnya hiu-hiu lainnya yang diambil siripnya.
Alhamdulillah juga dengan berbagai masukan.
Seleksinya kalau nggak salah cuma dikit sih, waktu itu cuma kayak.
Itu di atas 2 juta ton.
Karena sebagai pasar dan demografi juga kita lebih dari 50% adalah anak muda.
Disebut sebagai tenun ikat karena salah satu prosesnya adalah mengikat benang.
Yaitu menekan penularan virus.
Meski lama karantina sempat menjadi pro kontra di kalangan pariwisata.
Karena kita melakukan, kalau relokasi itu dari pulau A ke pulau B.
Nah, tapi ada pembahasan lebih lanjut.
Oke, oke, kita aminkan harapan harapan itu.
Ini terkait dengan kalau kita bicara mengenai Belt Road ini.